Ya, kita beralih ke informasi lainnya, Perkumpulan Sepak Bola Uni Papua kembali menggelar Football for Peace ketiga.
Festival sepak bola ini memang untuk perdamaian dan kembali mengajak masyarakat untuk mewujudkan gerakan perdamaian melalui sepak bola.
Festival sepak bola untuk perdamaian, Football for Peace, diadakan untuk ketiga kalinya tahun ini di gelanggang olahraga Sunter, Jakarta Utara.
Football for Peace kali ini diadakan tepat pada Hari Perdamaian Internasional, yakni Sabtu 21 September 2019.
Perkumpulan sepak bola Uni Papua sebagai penggagas Football for Peace ingin mengajak masyarakat untuk merayakan perdamaian melalui sepak bola.
Ya, Football for Peace Festival yang ketiga ini berbeda dengan tahun lalu.
Pertama, kami memasukkan coaching clinic, mendemonstrasikan materi.
Apa yang kita sudah berikan kepada anak-anak Indonesia, bagaimana perdamaian itu diselipkan dalam permainan sepak bola.
Dan bagaimana nilai-nilai itu dititipkan lewat permainan sepak bola.
Yang kedua, kita memberikan satu ruang kepada banyak kelompok, pada pihak, karena kita ingin supaya sepak bola perdamaian ini menjadi sebuah gerakan di Indonesia.
Kegiatan Festival Sepak Bola untuk Perdamaian ketiga ini mendapat dukungan dari Mitra Uni Papua.
Kemudian Kementerian Luar Negeri, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, serta PP Muhammadiyah dan GP Ansor yang baru bergabung pada tahun ini.
Peserta pertandingan eksebisi dalam Football for Peace ketiga diikuti oleh 24 tim yang berasal dari komunitas.
Klub bola asal Jakarta, serta perwakilan diplomat melalui kedutaan besar negara sahabat.
Bersyukurnya kita sudah banyak yang berpartisipasi karena ya kita tahu sendiri bahwa Football for Peace ini kan juga diperlukan di Indonesia.
Bahwa kita bermain tuh tidak mengutamakan fisik, tetapi juga bermain tuh dengan karakter, bermain dengan pesan dan moral yang dapat dibuat menjadi sebuah cerita begitu, pengalaman.
Badan Sepak Bola Dunia melalui FIFA Foundation juga mendukung acara ini.
Selain itu, organisasi dunia lain yang mendukung yakni Coaches Across Continents dengan memberikan coaching clinic, kemudian One World Play Project Us.
Rizky Renardi, Himawan Amri, Jakarta.